Selain tempat hiburan malam, produk makanan dan minuman yang beredar di sejumlah pasar tradisional di Tuban juga tak luput dari razia petugas.
Hasilnya, petugas menemukan puluhan makanan tak layak konsumsi karena sudah kadaluarsa.
Petugas gabungan Kabupaten Tuban Rabu siang menggelar razia makanan dan minuman di sejumlah pasar tradisional.
Satu persatu kemasan makanan dan minuman yang berada di dalam pasar langsung diperiksa petugas.
Pemeriksaan bahkan dilakukan lebih detail pada sejumlah produk yang diduga kadaluarsa dan tak layak konsumsi.
Hasilnya petugas menemukan 4 produk yang kemasannya rusak dan kadaluarsa.
Empat produk tersebut adalah 20 botol kecap dan saus, produk minuman teh, serta bawang goreng kemasan.
Petugas juga menemukan produk tanpa dilengkapi label kadaluarsa.
Setelah didata, produk-produk berbahaya tersebut kemudian disita petugas.
Petugas juga memberikan peringatan kepada pedagang agar tidak menjual lagi produk tersebut.
Tidak sesuai dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 99 tentang Perlindungan Konsumen.
Ini kegiatan pada ini juga dalam rangka Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2015 tentang perdagangan.
Ya, kebutuhan barang pokok dan penting yang dari pasar, kemudian Undang-Undang 8 tahun 99 tentang perlindungan konsumen.
Razia makanan dan minuman akan terus digelar hingga Lebaran tiba.
Razia ini dilakukan untuk mengantisipasi kecurangan.
Pedagang yang ingin mengeruk keuntungan melimpah di bulan Ramadan. Dion Fajar Arianto, Tuban.